Berikutnya, penembak muda Indonesia Muhammad Sejahtera Dwi Putra sukses mengharumkan nama bangsa di ajang Asian Games Tiongkok pada Senin.
Ia meraih medali emas cabang olahraga menembak nomor 10 meter running target putra.
Dikutip dari laman resmi Kementerian Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia, prestasi itu ia raih setelah mengumpulkan 578 poin dalam laga di Fuyang Yinhu Sports Center, Tiongkok.
Tera unggul 7 poin di atas wakil Vietnam Hu Phuong yang meraih perak dengan 571 poin.
Sementara perunggu diperoleh atlet Korsel Nguyen Tuan An dengan 565 poin.
Menurut Ketua Umum Pengurus Besar Persatuan Berburu dan Menembak Seluruh Indonesia, Joni Suprianto, capaian emas cabor menembak ini sudah sesuai target.
Joni menuturkan kemenangan skuad Indonesia di ajang ini tak lepas dari gemblengan mental terhadap para atlet.
Melalui serangkaian latihan dan pertandingan. Yang jelas saya senang, saya bangga, walaupun masih banyak yang di luar ekspektasi kita. Jadi olahraga ini olahraga mindset, olahraga mental. Jadi pada saat kita bertanding, memang mental bertandingnya harus betul-betul kita latih. Dan mental bertanding itu yang punya adalah atlet, yang punya ada atlet. Ya. Federasi mampu menyiapkan taktik dan tekniknya.
Dan berikut daftar perolehan medali sementara di ajang Asian Games 2022 di Hangzhou, Tiongkok.
Berdasarkan situs resmi Asian Games Hangzhou hingga Selasa siang pukul 12.30 waktu Indonesia Barat,
Perolehan medali kontingen Indonesia sebanyak 2 emas,
Dan 5 perunggu.
Indonesia bertengger di posisi ketujuh klasemen sementara.
Tiongkok memimpin jauh di urutan pertama dengan 40 emas, 21 perak, dan 9 perunggu.
Korea Selatan menyusul dengan 11 emas, 10 perak, dan 15 perunggu.
Sedangkan Jepang berada di posisi ketiga dengan 5 emas, 14 perak, dan 12 perunggu.